Munculnya tiga putusan terkait nasib pencalekan Ketua Umum Hanura Usman Sabta Odang.
Sebagai calon anggota DPD menimbulkan pro kontra yang berkepanjangan.
Pakar Hukum Tata Negara Ferry Amsari meminta KPU untuk merujuk pada putusan MK.
Sementara kuasa hukum Oso melihat bahaya jika KPU tetap berpendirian mencoret Oso dari pencalonan.
Karena KPU adalah penyelenggara pemilu yang dipatuhinya adalah undang-undang pemilu.
Terutama yang sudah ditafsirkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Maka undang-undang pemilu yang sudah ditafsirkan MK ini adalah pilihan bagi KPU.
Bukan yang menafsirkan berbeda dengan itu. Ya.
Tapi secara ketatanegaraan, apakah putusan MK lebih tinggi daripada putusan lainnya atau tidak?
Ini bukan soal yang lebih tinggi atau tidak.
Tapi kekuatan putusan itu kan final and binding dan berlaku erga omnes.
Mengikat siapa pun termasuk Mahkamah Agung.
Dan karena yang dimaknai undang-undang.
Maka dia
Sifatnya berlaku untuk semua.
Oleh karena itu, undang-undang itu jadi acuan bagi penyelenggara pemilu.
Nah, undang-undang tentu lebih tinggi dari peraturan di bawah undang-undang.
jadi saran anda kepada kpu
Oleh karena itu KPU patuhi saja undang-undang yang sudah dimaknai oleh.
Mengasumsikan sendiri, memaknai sendiri.
MK benar, MA benar, PT UN benar.
Tapi dibalik itu ya, peraturan KPU ini atau keputusan KPU ini ya.
Mesti harus kita pandang, kita nilai ya, untuk menghormati.
Untuk menghargai dan untuk menjunjung tinggi hak warga negara.
Kenapa saya berpegangan terus Pak Budi ke situ ya?
Ada bahayanya ke depan kalau tidak begitu.
Nanti di pemilu ke depan ya KPU.
Bisa merubah-rubah, bisa menambah norma, ya, bisa melakukan sesuatu yang membatasi.
Melimitasi padahal hal tersebut sudah diatur.
Kami berusaha untuk mengonfirmasi berita keputusan ini dengan KPU.
Namun sampai dengan saat ini belum ada satupun komisioner KPU.
Yang merespon permintaan wawancara kami.
Namun kami akan coba sedikit berdiskusi dengan Direktur Eksekutif Perludem,
Titi Anggraini yang sudah bergabung bersama kami saat ini.
Selamat malam, Mbak Titi.
Selamat malam Mbak Fani, apa kabar?
Baik, Assalamualaikum Mbak Titi.
Tapi harus saya ganggu dulu dengan informasi yang kalau Mbak Titi dapatkan saat ini adalah.
Ini benar nggak sih KPU sebenarnya sudah memutuskan terkait dengan nasib Oso?
Ya, yang kami ketahui dari beberapa pemberitaan tentu saja ya.
Dan keterangan dari beberapa anggota KPU memang mereka akan mengambil keputusan.
Bahwa KPU melaksanakan.
Putusan PT UN dan juga putusan Mahkamah Konstitusi.
Nah, putusan PT UN itu memerintahkan agar Oso dimasukkan di dalam daftar calon tetap anggota DPD.
Tetapi putusan Mahkamah Konstitusi juga kan tegas ya.
Mengatakan di dalam putusan nomor 30 tahun 2018.
Bahwa calon anggota DPD tidak boleh sebagai pengurus partai politik.
Nah, dengan dua substansi itu.
Maka KPU memutuskan OSO bisa dimasukkan di dalam DCT.
Dengan catatan menyerahkan surat pengunduran sebagai pengurus partai politik.
Yang mereka tunggu sampai tanggal 24 Desember 2018.
Mengapa tanggal 24 Desember?
Karena itu adalah batas waktu untuk validasi surat suara sebelum dilakukan percetakan surat suara.
Jadi saya kira itu putusan yang merupakan.
Bukan kompromi ya.
Tetapi upaya KPU untuk memastikan bahwa pemilu kita.
Betul-betul pemilu yang konstitusional.
Melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi sebagai lembaga peradilan.
Yang paling dekat dengan cermin nilai-nilai konstitusi.
Jadi itu yang kondisi terakhir yang saya ketahui.
Oke, Mbak Titi, tapi kalau misalnya menarik garis ke belakang sedikit nih,
Ada sebuah pertentangan sebenarnya kan.
Sampai KPU.
Sulit memutuskan.
Menurut Anda ini perdebatannya sebenarnya ada di mana?
Sebenarnya kalau kita lihat tidak ada pertentangan ya.
Karena kalau kita merujuk kepada KPU adalah lembaga bentukan konstitusi.
Dia bukan hanya sebagai pelaksana tahapan pemilu atau melaksanakan prosedur pemilu.
Tetapi sebagai bentukan konstitusi.
Dia harus memastikan bahwa kontestasi pemilu kita berlangsung dengan jujur, adil, dan demokratis.
jadi itu adalah kontestasi pemilu
Adil dan demokratis itu kan mau tidak mau harus memastikan KPU taat pada demokrasi konstitusional.
Supremasi konstitusi, rule of law begitu ya, karena kita negara hukum.
Nah, tetapi memang dilema itu kan muncul ketika keputusan mereka, SK yang mereka buat tentang DCT itu.
Diuji ke pengadilan tata usaha negara.
Setelah ditolak oleh Bawaslu, lalu mereka melakukan upaya hukum dalam hal ini Pak Osman Sabta.
Ke Pengadilan Tata Usaha Negara dan oleh Pengadilan Tata Usaha Negara.
Keluarlah putusan yang meminta pada dasarnya KPU memasukkan Pak Osman Sabta.
Ya boleh saja diminta dimasukkan di dalam DCT, tetapi sekali lagi.
Pegangan kita kan bahwa caleg DPD itu tidak boleh pengurus parpol.
Pak Oso boleh masuk DCT, tetapi ya itu tadi, tidak boleh berstatus sebagai pengurus parpol.
Nah, di situ mungkin KPU.
Kpu menimbang karena apalagi misalnya ada pernyataan pernyataan publik.
Kalau tidak memasukkan sekarang juga atau memasukkan dengan embel-embel.
Maka akan ada upaya hukum berikutnya yang akan dilakukan pada KPU.
Meskipun memang bagi kami agak lambat ya, tetapi saya kira apa yang sudah diputuskan KPU.
Perlu kita dukung karena ini juga sebagai pembelajaran yang sangat baik pada publik.
Untuk berpemilu dengan berkonstitusi.
Jadi pemilu yang konstitusional, bukan sekedar pemilu sebagai sebuah prosedur.
Nah, bicara mengenai belajar untuk ke depannya, dampak atau mungkin ada plus minus kepada pelaksanaan pesta demokrasi ke depannya ini gimana menurut Mbak Titi?
Ya, dugaan saya ya mungkin akan ada upaya hukum yang akan dilakukan pada KPU atas langkah yang diambil oleh KPU ini.
Terutama kalau kemudian ada pihak-pihak yang tetap ngotot begitu ya untuk mempersoalkan keputusan KPU.
Tentu upaya hukum yang akan dilakukan pada KPU ya sedikit banyak akan menyita dan mengganggu waktu yang dimiliki KPU.
Yang seharusnya mereka berkonsentrasi untuk menyelenggarakan tahapan.
Karena kan bagaimanapun juga Mbak Fani tahu bahwa 2019 pemilu pertama kita yang sangat kompleks.
Lima surat suara harus disiapkan, diadakan oleh KPU. KPU harus memastikan daftar pemilih, memastikan persiapan pembentukan TPS dan lain sebagainya berjalan dengan baik.

Kalau Pak Osman memilih untuk tetap menjadi ketua umum, maka kan dia tidak bisa menjadi calon anggota DPD. Maka dia bisa.
Melakukan kerja-kerja pemenangan di dalam memastikan eksistensi Partai Hanura sebagai peserta pemilu.
Nah, itu pilihannya kan.
Tetapi kalau dia misalnya tetap ingin mengabdi di DPD, kan pilihannya adalah dia mundur dari Hanura.
Sehingga Hanura bisa dikelola oleh kader lain yang bisa berkonsentrasi di dalam mengelola partai.
Dan Pak Osman Sabta bisa betul-betul memfokuskan dirinya sebagai calon anggota DPD.
Yang notabene beliau kan juga sekarang adalah ketua DPD ya.
Sebagai ketua DPD, dan itu akan bagus bagi DPD karena DPD akan dilihat oleh publik.
Sebagai lembaga yang betul-betul merepresentasikan kepentingan daerah, berjuang untuk kepentingan daerah.
Dan bukan kemudian menjadi institusi yang merepresentasikan.
Kepentingan politik yang notabene sudah diwakili oleh partai politik.
Baik, Mbak Titi.
Ini kita tunggu ya apakah titik terangnya akan ada sebelum atau malah di batasnya tanggal 24 Desember mendatang.
Terima kasih Mbak Titi Anggraini atas waktunya malam ini.